Kawasan Bekasi menjadi salah satu kawasan yang paling parah terdampak banjir Banjar.
Di Bekasi Timur, sejumlah warga cemas karena masih ada anggota keluarga yang belum dievakuasi.
Berikut laporan produser lapangan Novanaya Antaka dari pengungsian korban banjir di Bekasi Timur.
Dampak banjir adalah di Bekasi Timur, tepatnya di dekat perumahan Taman Kartini.
Di sini bisa dilihat tenda pengungsian yang tidak berada jauh dari lokasi banjir.
Di mana memang saat ini banjir masih menggenangi perumahan Taman Kartini Bekasi Timur.
Dan di sini dikerahkan petugas gabungan baik tim medis dan juga BRIMOB.
Untuk memeriksa langsung para warga yang mengungsi di tenda pengungsian.
Tepatnya di Jalan Mayor Hasibuan Bekasi Timur, Margahayu.
Dan saya akan mengajak Anda untuk berbincang langsung dengan warga.
Seperti apa keadaan rumah.
Sekarang dan apa saja yang dibutuhkan.
Saat ini saya sudah berada bersama dengan, halo Ibu, selamat siang, dengan Ibu siapa?
Bu Rohati bisa ceritakan Bu, kemarin kapan dievakuasi, kemudian ketinggian air di rumah Ibu itu seperti apa Bu?
Dan apakah masih ada saudara, Bu?
Dari jam 2 malam sih datangnya tiba-tiba, orang hujan gede terus.
Sampai sekarang 4 meter ada kurang lebih.
Orang rumah Mpok dari bawah sampai ke atas.
Banyak, banyak kejebak masih itu.
Ayahnya masih ngomel-ngomel tuh.
Masih banyak yang kejebak 6 orang lagi di situ.
Kesian dia juga punya perut kan.
Iya, minta tolong terus.
Orangnya di tangga kan punya tingkat kita.
Tingkatnya sih lumayan ada ya.
Tapi kan dia minta tolong, tapi dia kan perlu punya perut.
Makan pun nggak ada punya apa-apa.
Di rumah nggak punya persiapan, orang pagi sih.
Iya, ini orang tuanya nih.
Orang tuanya cuma marah-marah.
Tolong, masih ada 6 orang lagi saudara di sana.
Nggak ada yang dibawa.
Anak segini aja nggak ada bawa baju segini.
Cuma mau bantal dua, ini keingetan buat tidur dia.
Kalau Bu, ini apa yang Ibu paling Ibu butuhkan di sini, Bu?
Kan keluarga saya banyak ya.
Matras ini kurang kayaknya.
Kalau untuk tidur satu dua orang kayaknya nggak mungkin dah.
Untuk makanan atau kebutuhan anak-anak sendiri.
Pagi juga Mpok belum dapat makan.
Temen tapi di Biswit dapat sih.
Alhamdulillah dapat biskuit.
Udah makan biskuit aja.
Bu, harapannya ini Bu kepada pemerintah.
Apalagi tadi Ibu masih khawatir ya Bu ya untuk anaknya dan saudara-saudara cepat dievakuasi.
Kesulitannya apa, Bu, kalau kemarin?
Nggak tahu juga.
Katanya sih yang dibawa orang Kartini lagi, orang Kartini lagi.
Kita kan di kampung tinggal.
Di kampung pula kita numpang jalan di Kartini.
Cuma kita kampung kecil gitu rumahnya.
Nggak ada Kartini.
Yang dievakuasi semua orang Kartini.
Semua orang gedean semua kayaknya.
Ya, secepatnya dievakuasi.
Udah 24 jam, Neng.
Dari jam 3 kemarin sampai jam 3 tadi kan pagi ya.
Udah 24 jam.
Jam berapa sekarang?
Nggak didengar sama polisi, tolong.
Tolong jangan orang gedean.
Yang duitnya banyak, orang gede mah bisa nyewa pesawat juga.
Kita langsung kecil.
Masih ada anak kecil di situ.
Mohon banget sangat.
Iya, kalau itu mah ya saya kesian.
Mpok juga tadi minjem baju tetangga tuh.
Nggak bawa baju.
Apa yang mau baju?
Dia minta, saya minta aja.
Motor pun punya motor satu.
Tim SAR juga milih-milih.
Tim saya anak-anak doang.
Ya, Mpok tarik aja.
Iya, tanya semuanya, iya.
Semoga cepat datang bantuan.
Kemudian juga keluarga ibu yang ibu khawatirkan cepat datang ya Bu ya.
Makanan dan juga pakaian bayi ya, Bu.
Semoga ya Ibu yang sabar ya, semoga cepat datang bantuan ya Bu ya.
Ya, itu salah satu warga yang memang ternyata masih banyak warganya yang masih bertahan di rumahnya.
Dan memang bukan hanya di sekitar villa perumahan Taman Kartini saja.
Tapi di sebelahnya juga ada kampung-kampung yang memang masih membutuhkan bantuan.
Karena hingga saat ini masih banyak warga yang bertahan di sana.
Dan berdasarkan informasi memang ketinggian air di wilayah Bekasi Timur Margahayu ini masih mencapai 2 meter.
Dan masih terus dilakukan evakuasi dari tim gabungan baik SAR, kemudian juga Basarnas dan juga BRIMOB dan juga tim medis.
Kemudian dikerahkan untuk membantu warga untuk dievakuasi.
Nova Nayantaka, Agung Happy, Bekasi, Jawa Barat.